Pemerintah Kota Depok melarang kegiatan buka puasa bersama selama bulan suci Ramadan.
Kebijakan ini justru berbanding dengan pemerintah pusat melalui surat edaran Menteri Agama.
Yang mengizinkan, memperbolehkan buka puasa bersama dengan syarat pembatasan kapasitas.
Bergabung bersama saya malam hari ini Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Idris.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mbak Fani ya.
Selamat malam, betul Pak, dengan Tiffany Pak dari studio CNN.
Pak Idris, ini jadi pertanyaan banyak orang.
Saya sebagai warga Depok juga bertanya-tanya, kenapa di saat pusat ini mengizinkan,
Pemerintah Kota Depok ini justru melarang buka puasa bersama, Pak, saat Ramadan nanti.
Ya, ini pertanyaan pakai justru berarti ada hal yang sebelumnya nih. Ya.
Jadi pertama yang saya ingin nyatakan, jangan dipertentangkan.
Antara surat edaran Menteri Agama dengan surat edaran saya.
Kalau surat edaran Menteri Agama.
Beliau melihatnya seluruh Indonesia.
Seluruh wilayah-wilayah yang terkena pandemi COVID-19 ini di Nusantara.
Depok ya Depok.
Ya, makanya kami punya kebijakan yang insya Allah kami juga akan konsultasi kembali.
Kalau memang ini menyalahi aturan menurut gubernur ataupun yang lainnya, kami akan batalkan.
Ini kami melihat ada beberapa pertimbangan yang sangat signifikan harus menjadi perhatian warga dan masyarakat.
Per hari di Kota Depok.
2 pekan, 3 pekan yang lalu memang masih sekitar di atas 300-an.
sekarang sudah melandai seratus satu ratus lima puluh
100 sampai 150. Terima kasih atas kesadaran seluruh masyarakat.
Tetapi 100 sampai 150 kalau kita bandingkan dengan pelarangan sholat Idul Fitri tahun lalu.
Itu kasus di Kota Depok paling besar, paling tinggi adalah 50.
Meskipun kalau menurut penilaian PPKM yang baru.

Kota Depok ini memang sudah hanya yang zona orange itu hanya 47 RT.
Walaupun kalau penilaian nasional.
Kita masih memang zona zona orange.
Ini yang pertama.
Yang kedua, pertimbangan kedua adalah posisi Kota Depok ini di tengah-tengah.
Epicentrum kota kabupaten yang terkena.
Antara Tangsel, Jakarta Selatan, Jakarta.
Timur, Kota Bekasi, Kabupaten Bogor.
Jadi poros dia, poros dari epicentrum kabupaten kota.
Kami punya kebijakan ini.
Jangan sampai terjadi klaster di mana.
Kalau ini dibebaskan untuk melakukan tradisi buka bersama di kantor-kantor, masjid, musola.
Kami sangat khawatir terjadi penularan besar-besaran.
Sekarang sudah mulai melandai.
Mudah-mudahan nggak terjadi.
Ya, jadi jangan sampai.
Maka kami antisipasi dengan aturan ini.
Intinya sebenarnya tujuannya adalah untuk menghindari munculnya klaster-klaster di bulan suci Ramadan.
Tapi apakah tidak khawatir, Pak, ini akan menimbulkan kecemburuan kebijakan?
Karena Depok ini kan salah satu daerah penyangga yang dekat sekali dengan ibu kota Jakarta.
Di sana boleh, di sini nggak boleh?
Ini karena memang belum ada arahan dari pemerintah pusat ataupun Jabodetabek.
Yang berkali-kali kami meminta untuk dilakukan sebuah aturan kebersamaan Jabodetabek.
Tapi kami punya pertimbangan sendiri.
Di antaranya Mbak Fani nih.
Warga Depok tapi kerjanya di Jakarta.
Selebihnya di Bekasi dan sebagainya.
Ini kalau sampai mereka melakukan kegiatan-kegiatan tradisi.
Saya mengatakan ini tradisi ya.
Yang disunahkan itu bukan buka bersama, buka puasa bersamanya.
Tapi adalah memberikan makan kepada orang yang berpuasa.
Kita harus bedakan dan harus menyadari.
Kalau buka bersama berjamaah di situ ada kerumunan.
Berapa persen pun ya pengalaman kami itu selalu ada saja kerumunan.
Makanya kami juga meniadakan program tahunan kami yang rutin.
Yaitu tarawih keliling.
Mulai dari buka bersama, terawih dan bersama.
Dan sampai selesai taraweh.
Ini sudah kami tiadakan.
Seperti itu, Mbak.
Oke, jadi aturannya tidak ada buka bersama.
Sampai dengan kegiatan tarawih bersama pun juga tidak ada itu ya tadi ya Pak?
Kalau taraweh boleh.
Dan dibatasi ceramah-ceramah taraweh kalau bisa diupayakan maksimal 15 menit.
Setelah itu mereka bisa bubar.
Pulang ke rumahnya masing-masing.
Yang kami larang adalah buka bersama masjid, perkantoran, dan tempat-tempat lain.
Inilah yang mengundang kerumunan yang tidak bisa dihindari.
Kami larang itu.
Buka bersamanya ya.
Tahan SE dari menteri.
Pak Idris, tadi disebutkan bahwa pelarangan kegiatan buka bersama ini di lembaga pemerintah, tempat umum, masjid, kemudian musola.
Tempat umum, tempat umum.
Definisi tempat umum.
Artinya biasanya kan identik dengan puasa bersama itu adalah restoran atau kafe, rumah makan yang ada di mal atau pusat perbelanjaan.
Begitu juga kita tahu.
Di Depok kan di sepanjang Jalan Margono itu banyak sekali restoran-restoran.
Nah, bagaimana kemudian pengawasannya?
Apakah rumah makan atau tempat-tempat yang biasanya identik dengan buka bersama ini, F&B gitu ya, yang ada di pusat perbelanjaan.
Apakah juga dibatasi jam operasionalnya atau seperti apa?
Kalau jam operasional makan di restoran itu biasa.
Sesuai dengan PPKM itu sampai jam 8.
Itu sudah.
Tidak ada perubahan.
Yang kami rubah adalah tidak ada acara buka bersama di restoran.
Dan kami sudah siapkan draft untuk sosialisasi ke restoran-restoran, rumah makan, dan termasuk angkringan untuk tidak menyelenggarakan buka bersama di tempat tersebut.
Seperti itu, Mbak.
Kalau makannya ya bisa silakan.
Makan keluarga misalnya, buka bersama keluarga 3-4 orang di restoran, ini nggak kami larang.
Yang kami larang adalah acara buka bersama.
Oke, acara buka bersama yang melibatkan banyak orang, artinya lebih mungkin dari 5 orang gitu ya Pak?
Biasanya ada panitianya.
Jangan terlalu dipersulit.
Misalnya definisi banyak itu 3 orang ke atas, jangan dipersulit.
Yang namanya kerumunan biasanya tuh buka bersama biasanya ada panitianya, ya PJ-nya, penanggung jawabnya, ada pengaturan-pengaturan.
Dan biasanya nggak kurang dari 15-20 orang di atas itu biasanya. Oke.
Pengawasannya Pak Idris akan seperti apa nantinya di lapangan?
Sanksi kemudian jika ada kelihatan atau ketahuan gitu ya warga yang mengadakan acara buka puasa bersama, kemudian tempat usaha yang kedapatan melanggar aturan ini.
Karena kan kalau tadi Bapak sebutkan kan ya kalau 3-4 orang inti atau anggota inti keluarga mungkin masih oke.
Tapi kan mungkin kadang-kadang kan juga.
Suka nggak kekontrol gitu loh Pak.
Kalau misalnya di restoran kan mungkin aja meja dipecah-pecah nggak satu meja karena sekarang kan memang harus ada jaga jarak, tapi ternyata ini acara buka bersama gitu.
Ya itu yang tadi saya tanya, jangan dipersulit masalah ini.
Kalau tradisinya sudah jelas ya, yang namanya buka bersama ya seperti itu.
Kalau diakal-akalin semua restoran segala macam, kami akan lihat nanti.
Kami banyak punya intel kok.
Ya, tapi itu bukan, kami tidak akan menginteli mereka, tidak.
Artinya apa? Artinya kami ingin menumbuhkan kesadaran masyarakat.
Sampai ada penularan besar-besaran lagi, cuman gegara kita memaksakan satu tradisi buka bersama di tempat-tempat publik seperti itu.
Itu yang kami inginkan, kesadaran masyarakat lah.
Insya Allah ya, dengan kalau kita sadar sama-sama, kita tahan diri, hanya buka bersama kok.
Ya, maka buka bersama. Ya, ini selebihnya ya kita larang kok. Oke.
Mengikuti SE dari Menteri Agama semua.
Jadi jangan dipertentangkan.
Sekali lagi jangan dipertentangkan.
Pak Idris, terakhir, kalau tadi kan buka bersama jelas gitu ya dilarang.
Yang bersama-bersama lainnya itu biasanya juga sahur bersama.
Itu bagaimana, Pak?
Pokoknya segala kegiatan yang mengundang kerumunan orang banyak di bulan puasa, selain taraweh ya, ibadah taraweh ya, ini diupayakan.
Termasuk juga misalnya kerumunan bagi-bagi.
Di jalan suka itu keliling ya, terawih keliling itu kan nggak boleh.
Artinya kita analogikan juga ada kegiatan-kegiatan misalnya pembagian makan sayur.
Sahur. Nah, ini bisa atas izin TNI, kepolisian, izin kami, seperti apa nanti mekanismenya itu harus dijelaskan pada kami.
Kami akan lihat untuk paparan mereka seperti itu, Mbak.
Terima kasih Pak Muhammad Idris, intinya tujuannya baik untuk menekan penyebaran dan juga persebaran COVID-19 yang ada di Kota Depok, Jawa Barat.
Mudah mudahan tidak hanya pemerintah Kota Depok, tapi warganya juga tertib, juga teratur dan bisa menaati peraturan ini ya.
Terima kasih sekali lagi Pak Idris sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Fani semuanya.